Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Menteri Perdagangan meninjau kesediaan bahan pangan termasuk minyak goreng.
Ke sejumlah toko retail modern di Jakarta.
Hal tersebut untuk memastikan kesediaan bahan pangan pokok jelang bulan Ramadan.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi meninjau kesediaan dan stabilitas harga bahan pangan.
Seperti minyak goreng, gula, dan daging.
Peninjauan dilakukan ke sejumlah retail modern di Jakarta pada Jumat siang.
Menteri Perdagangan didampingi sejumlah pejabat terkait.
Seperti Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Oke Nurwan.
Dirjen Perdagangan Luar Negeri Indra Sari Wisnuwardana.
Dan Ketua Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia Aprindo Roy Mande.
Menteri Perdagangan menyempatkan berbincang dengan sejumlah pembeli minyak goreng.
Yang sempat mengeluhkan kelangkaan minyak goreng beberapa waktu lalu.

Harga minyak goreng saat ini tergolong tinggi.
Ia memastikan harga jual minyak goreng akan berangsur turun dalam 2 pekan ke depan.
Kemasan sudah mulai normal bahkan melimpah. Tadi dikatakan oleh yang penjualnya service level. Jadi service level itu adalah permintaan toko berapapun sekarang sudah bisa dipenuhi 100%. Dan ini saya melihat bahwa ketersediaannya cukup, bahkan banyak. Nanti begitu barangnya mereknya makin banyak.
Harganya itu akan menurun sesuai dengan kompetisi dan leveling daripada marketnya mereka.
Dan saya juga nanti akan bekerja sama dengan Kementerian Perindustrian.
Untuk memastikan minyak curah di pasar tradisional juga akan tersedia yang disubsidi untuk 14.000.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi memastikan kesediaan dan kestabilan harga sejumlah bahan pokok pangan.
Jelang bulan Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.